Pemerintah memberi lampu hijau bagi sekolah untuk memulai proses belajar tatap muka secara terbatas.
Skema pelaksanaan sendiri masih terus disiapkan oleh pemerintah daerah dengan menerapkan protokol kesehatan.
Lalu bagaimana persiapan pemerintah daerah, salah satunya Jawa Timur?
Saya langsung sapa Wakil Gubernur Jawa Timur, Emil Dardak. Selamat malam, Pak Wagub.
Baik, Pak Wagub, kita berbicara mengenai persiapan untuk memulai lagi sekolah dengan tatap muka.
Sudah diberikan sinyal oleh pemerintah diperbolehkan.
Bagaimana pemerintah Provinsi Jawa Timur merespon keputusan pemerintah ini?
Ya, kita harus juga perlu mencermati bahwa memang beberapa kegiatan-kegiatan ekonomi sudah mulai dibuka.
Kegiatan sosial budaya mulai dibuka.
Maka seyogianya kita juga harus memikirkan kesinambungan dari pendidikan.
Karena bagaimanapun juga.
Melakukan sepenuhnya daring juga tentu tidak bisa memberikan hasil yang maksimal bagi peserta didik.
Bagi generasi muda kita, bagi anak-anak kita.
Maka apabila kita bisa kemudian juga melakukan kegiatan belajar mengajar secara tatap muka.
Tentunya tetap dalam koridor protokol kesehatan.
Itu tentunya sesuatu yang perlu kita seriusi.
Jadi di program vokasi ini mereka menggunakan alat, kita nggak menamakan itu kelas, tetapi adalah opsional bagi siswa-siswi yang ingin mengakses alat-alat praktikum lah.
Jadi itu dilakukan dengan juga sangat ketat mengenai protokol kesehatan.
Beberapa pun memutuskan untuk meniadakan sesi-sesi tersebut pada saat terjadi kenaikan kasus.
Jika kita lihat persentasenya, apakah ada hitung-hitungannya saat ini sudah mulai berjalan berapa sekolah meskipun tadi vokasi dan evaluasinya sejauh ini seperti apa untuk wilayah Jawa Timur?
Mudah-mudahan saya nggak salah, jumlah sekolah SMK swasta dan sekitar hampir.
400 SMK negeri.
Tetapi sekali lagi mayoritas memang masih sangat terbatas melakukan kegiatan tatap muka.
Karena kita juga tahu bahwa aturannya selain PPKM melarang, tetapi zona kuning, hanya zona kuning yang boleh secara terbatas melakukan, sedangkan zona orange tidak.
Maka gerakan dari zona kuning menjadi orange ini kan cukup dinamis ya, terutama di awal-awal tahun.
Ini yang membuat beberapa sekolah memutuskan sebaiknya fokus saja kepada metode daring.
Oke, berbicara mengenai salah satu persyaratan yang wajib untuk dilakukan, diikuti adalah pelaksanaan protokol kesehatan.
Ada kekhawatiran bahwa tidak semua sekolah kemudian memiliki dana untuk ini, memiliki cukup modal untuk menyediakan ataupun menyiapkan protokol kesehatan.
Bagaimana Pak Wagub melihat ini?
Baik, pertama kalau kita bicara mengenai sekolah tatap muka atau sekolah pada umumnya, ini ada dua yang kewenangan utamanya, yaitu SD dan SMP di kabupaten kota, SMA dan SMK di provinsi.
Nah, kemudian kalau yang madrasah ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, kesemuanya di bawah kewenangan Kementerian Agama.
Nah, kalau kita bicara mengenai pendanaan khusus yang menjadi kewenangan.
Pemprov dalam hal ini SMA dan SMK, kita memberikan apa yang disebut sebagai biaya penunjang operasional penyelenggaraan pendidikan, semacam BOS lah, dana BOS, tetapi bersumber dari APBD provinsi.
Kami melihat tentunya ini dapat digunakan untuk memberikan kesiapan bagi sekolah dalam melaksanakan protokol kesehatan.
Begitu pula bos, bos tentunya juga boleh digunakan.
Kerjasamanya dengan.
Penyedia dana, saya bisa mengatakan itu, apakah pihak swasta ataupun dengan kementerian?
Koordinasinya seperti apa?
Memastikan bahwa memang nanti penyediaan protokol kesehatan secara merata memang bisa dilakukan sehingga nanti pada akhirnya Juli 2021 semua yang dipersiapkan bisa dilaksanakan.
Ya, sekarang memang ada syarat dari Kementerian Pendidikan yang tentunya akan secara berjenjang ditindaklanjuti oleh masing.
Masing dinas pendidikan provinsi dan kabupaten kota, serta ada satgasnya, ada satgas COVID.
Dan memang di setiap sekolah pun harus membuat satgas.
Nah, tujuannya adalah untuk memastikan misalnya setiap siswa-siswi yang datang harus dicek mereka dalam keadaan sehat atau jangan-jangan meriang, flu, dan lain sebagainya.
Itu tidak boleh datang ke sekolah karena tentunya ada resiko apabila kondisi badannya tidak fit.
Tentunya Satgas akan baik secara sektor, artinya dinas pendidikan, maupun secara regional, artinya Satgas di tingkat kabupaten kota.
Ini kemudian akan selalu menjadi sistem monitoring dan pengawasan untuk memastikan kepatuhan protokol kesehatan itu dilaksanakan.
Untuk mendukung proses yang ditargetkan Juli ini juga vaksinasi itu penting ya, Pak Wagub.
Guru menjadi salah satu target utama.
Bagaimana proses program vaksinasi di Jawa Timur? Apakah sudah bisa mengcover semua guru yang masuk dalam tahapan ini?
Tapi sudah ada jadwal ditargetkan bulan Mei, bulan Juni gitu ya.
Itu jenjangnya sesuai, apakah itu jenjang SD, SMP, SMA, atau kemudian jenjang perguruan tinggi itu sudah ada schedule dari Kementerian Pendidikan.
Nah, kami tentunya Provinsi Jawa Timur adalah satu provinsi yang paling tinggi.

Kami senantiasa siap untuk mengakselerasi vaksinasi.
Tentunya dengan memastikan bahwa supply kontinuitas dari vaksin yang dikirimkan ke kami ini juga berjalan lancar.
Kita tahu ada keterbatasan cold storage, makanya speed vaksinasi ini kita tingkatkan semaksimal mungkin.
Termasuk dengan memanfaatkan lokasi-lokasi alternatif untuk pelaksanaan vaksinasi secara massal.
Karena ada juga sekolah yang sudah mulai dibuka.
Tetapi guru belum menjalani program vaksinasi, misalnya di Sumenep.
Ada kekhawatiran mengenai hal ini.
Ya, memang kita harus pastikan jenjang sekolahnya.
Nanti kita akan tentunya pastikan bahwa memang kalau zona kuning itu memang ada ruang untuk menerapkan itu gitu ya.
Walaupun karena PPKM sekarang lebih fokus ke PPKM mikro.
Tetapi kami tetap menyarankan karena memang pada saat ini diperbolehkan tidak ada kewajiban vaksinasi.
Dan tentunya mereka harus memperoleh izin dari Satgas setempat.
Jadi walaupun SMA atau SMK, saya mesti pastikan nih yang tadi dimaksud oleh Mbak Elvira ini sebenarnya adalah yang kewenangan Pemprov atau kewenangan di jenjang lain.
Tetapi kalaupun itu kewenangan kita, kita pun harus mendapat.
Persetujuan dari Satgas tempat.
Dalam hal ini komandonya ada di Bupati Wali Kota.
Artinya jika kemudian ada kekhawatiran guru yang belum masuk dalam program vaksinasi bisa sedikit bersabar.
Karena memang semuanya sudah masuk dalam hitung-hitungan program di Pemprov Jawa Timur.
Karena begini, kita tahu anak sekolah kan nggak mungkin divaksinasi.
Karena kan belum bisa untuk usia di bawah 18 tahun ya.
Nah, sedangkan gurunya yang harus kita lindungi karena tingkat exposure-nya kepada kegiatan yang bertatap muka itu tentu tinggi.
Walaupun menerapkan protokol kesehatan.
Oleh karena itu kita ingin memastikan bahwa mereka telah tervaksinasi.
Berbicara mengenai orang tua, dari sisi orang tua.
Karena sangat apa ya, saat pandemi seperti ini Pak Wagub pasti banyak kekhawatiran orang tua.
Belum terlalu yakin bagi anaknya untuk memulai sekolah.
Meskipun ada juga kelompok orang tua lainnya yang merasa.
Ayo dong dimulai sekolah karena memang sudah cukup kesulitan begitu.
Untuk bisa mendampingi anak dalam proses belajar secara online ini.
Bagaimana mendorong agar sosialisasi ini bisa disampaikan dengan lancar kepada orang tua?
Sehingga pesan pesan itu bisa membuat orang tua tidak ragu begitu.
Pada esensinya orang tua punya hak untuk pada saat pandemi ini belum dideklar selesai.
Untuk tidak mengikutsertakan anaknya ke dalam program tatap muka.
Itu sudah jelas.
Sekarang kita memang mensosialisasikan bukan untuk terlalu mencoba meyakinkan.
Tetapi sebenarnya secara gradual.
Kami melihat juga kalau sudah terlihat bahwa ternyata betul di sekolah bisa tertib.
Ini kan banyak hal-hal detail yang harus dipastikan.
Contohnya jam istirahat.
Mungkin sebaiknya continue ditiadakan misalnya.
Kemudian juga jarak antar siswa.
Maksimum satu kelas kan 18 siswa.
Kalau untuk jenjang menengah.
Tapi kemudian kalau PAUD maksimal 5.
Sekolah luar biasa maksimal 5.
Jadi diambilkan sesuai dengan standar ruang kelas.
Ruang belajar berapa yang bisa memberikan jarak 1,5 meter.
Artinya hal hal yang rinci itu yang penting.
Kalau misalnya tetap ada istirahat, riskan.
Kantin sementara tidak boleh ada.
Kegiatan fisik seperti penjas juga, pendidikan jasmani juga ditiadakan.
Itu adalah cara-cara untuk mengurangi, meminimalisir resiko.
Satu lagi yang tidak kalah penting adalah sarana transportasinya.
Kalau justru ada resiko.
Tertularnya itu di sarana transportasi itu kan juga.
Jadi kita tetap bukan targetnya ayo sebanyak-banyaknya gitu.
Tetapi ini adalah proses yang membutuhkan keyakinan dan usaha bersama.
Jadi tidak bisa apalagi orang tua setengah hati, wah berat.
Cuma ada cerita menarik juga.
Beberapa waktu yang lalu saat ujian akhir, ujian sekolah.
Ada juga yang komplain ke saya, "Pak, jangan.
Jangan diadakan gitu.
Yang komplain lebih banyak muridnya tapi.
Dan mungkin karena kalau ujiannya dianggap langsung.
Dia nggak siap karena udah mempersiapkan diri untuk ujian sistem daring gitu.
Tapi kita ingin pastikan bahwa ujian daring pun tetap tidak memungkinkan peserta didik.
Untuk melakukan hal-hal yang sifatnya kecurangan.
Memang perlu penyesuaian pada saat awal online.
Perlu penyesuaian mungkin pada saat nanti diputuskan secara offline juga akan.
Kita sudah pengalaman hampir satu tahun melakukan pendidikan daring.
Tentunya grafiknya kan ini ya dalam hal apa?
Kemampuan satuan pendidikan untuk menyelenggarakan.
Sekarang kita sudah bisa kok, tapi rasanya kok tidak fair kita melihat bahwa tempat-tempat lain mulai dibuka gitu ya.
Sedangkan pendidikan yang merupakan hal yang sangat esensial.
Justru kita tidak berikhtiar.
Tapi sekali lagi ini adalah ikhtiar.
Artinya bahwa keikutsertaannya ini harus benar-benar berdasarkan kesiapan lahir batin dari orang tuanya juga.
Yang sekolah menjaga, tetapi dari gerbang sekolah sampai ke rumah itu kan adalah peran orang tua.
Nah, untuk menimbulkan keyakinan tadi.
Seperti tadi Pak Wagub sampaikan.
Mungkin saja kan ada improvisasi-improvisasi yang dilakukan oleh tiap daerah.
Oleh tiap sekolah secara regulasi mungkin saja akan berbeda.
Seberapa luas range yang diberikan oleh Pemprov untuk memberikan improvisasi kepada pihak sekolah?
Untuk memastikan bahwa ini memang berada di dalam koridor yang tepat. Di tangan saya ini ada paparan dari Kementerian Pendidikan.
Ini ada contoh-contoh best practice dari sekolah-sekolah yang berbeda gitu ya.
Di berbagai daerah. Ada yang jenjang SD, ada jenjang SMA.
Ada yang meniadakan jam istirahat.
Ada yang menggunakan shift siang dan shift pagi.
Ada yang kemudian melakukan evaluasi pembelajaran tatap muka secara mingguan.
Jadi best practice ini.

Kemudian sekolah melakukan sesuai dengan kearifan lokal.
Sesuai dengan konteks konteks lokal.
Jadi artinya ada ruang yang sangat luas untuk melakukan improvement.
Tetapi standar minimum nggak boleh dilanggar.
Tiba-tiba dia berinovasinya adalah jejelin murid lebih banyak.
Itu nggak boleh.
Misalnya yang tidak meniadakan pages, dia malah bikin senam dengan tujuan agar anak-anak sehat.
Bahaya gitu malah gitu kan.
Karena justru di saat itulah mungkin terjadi interaksi.
Main-main dan sebagainya yang tentunya agak riskan.
Kantin misalnya dibuka padahal belum dibolehkan untuk dibuka, itu kan bahaya.
Kalau anak-anak pulang, hujan, bagaimana mencegahnya?
Nah, hal-hal seperti inilah yang membutuhkan evaluasi.
Makanya tadi kalau bahasanya kita bagaimana meyakinkan orang tua.
Kayaknya kita bukan mencoba meyakinkan deh.
Kita menunjukkan bahwa pihak negara melakukan ikhtiar.
Untuk bisa menyelenggarakan pendidikan tatap muka.
Tetapi orang tua tetap perlu menilai dengan seobjektif mungkin.
Apakah mereka yakin?
Nah, cuman jangan kemudian orang tuanya nungguin di depan kelas juga.
Karena itu juga malah menambah risiko gitu.
Ini hal-hal yang tidak esensial seperti orang tua nungguin depan kelas itu.
Ya, itu tidak diperkenankan.
Tetapi bahwa orang tua harus ini adalah teamwork ini gitu.
Antara sekolah dengan orang tua.
Makanya kita menyajikan dengan apa adanya.
Bukan mencoba meyakinkan.
Tetapi menyajikan seobjektif mungkin.
Orang tua punya tolok ukur seberapa nyaman mereka terhadap itu.
Dan kita bisa terus mengevaluasi untuk memperbaiki.
Harapannya memang kerjasama, saling merangkul.
Antara sekolah dan orang tua bisa dilakukan.
Tujuannya memang kita mengharapkan agar anak didik bisa mendapatkan pendidikan dengan baik.
Tapi juga di sisi lain faktor kesehatan keselamatan.
Tidak boleh dilupakan.
Kita tunggu bagaimana nanti berjalannya proses ini.
Masih cukup panjang, masih banyak persiapan yang harus dilakukan.
Tapi sebelumnya terima kasih sudah berbincang.
Sharing informasi bersama kami malam hari ini, Pak Wagub.
Indonesia Newscast akan segera kembali dengan beragam informasi lainnya.